Saudara, puluhan korban kecelakaan maut bus yang mengangkut pelajar SMK Lingga Kencana Depok.
Yang mengalami remblong dirawat di RSUD Subang, Jawa Barat pada Sabtu malam.
Hingga Minggu pagi, empat korban kecelakaan bus yang mengangkut pelajar SMK Lingga Kencana Depok.
Mendapatkan perawatan di RSUD Subang, Jawa Barat.
Keempat korban merupakan tiga siswa SMK Lingga Kencana yang mengalami luka berat.
Dan satu korban merupakan sopir bus.
Menurut dokter RSUD Subang, kondisi sopir bus masuk kategori luka ringan.
Saat ini sih kalau kondisi supir terdapat luka ringan ya, berbentuk luka lecet, luka bisa dari benturan.
Saat ini pasien juga sadar dan telah ditangani dengan obat-obatan yang ada di sini.
Rumah sakit tujuan di daerah Depok.
Di bagian kepala, tangan luka kecil lebih sedikit, dan pada betis terutama.
Sebelumnya, sebuah bus pariwisata yang membawa rombongan pelajar SMK Lingga Kencana Depok.
Terguling di Lembah Sarimas Ciater, Subang, Jawa Barat.
Dan 32 lainnya luka berat akibat kecelakaan ini.
Dan bus yang melaju dari arah Lembang menuju Subang oleng ke kanan, menabrak mobil hingga terguling.
Dan kembali menabrak motor dari arah berlawanan.
Saat kejadian, bus mengangkut sekitar 50 penumpang.

Irawan dari lokasi kejadian di Lembah.
Dari Mas Yater dan juga.
pada minggu pagi tadi polisi melakukan olah tkp di lokasi kecelakaan bus di lembah sarimasyater subang jawa barat ini
Polisi juga sempat telah melakukan olah tempat kejadian perkara, namun sempat dihentikan. Lalu apakah kini

Pada Minggu pagi tadi polisi melakukan olah TKP di lokasi kecelakaan bus di Lembah Sarimas Sariater, Subang, Jawa Barat ini.
Dan olah TKP dilakukan oleh Direktorat Lalu Lintas Polda Jawa Barat.
Dan melakukan analisa, mencari fakta-fakta di lapangan seperti apa peristiwa itu terjadi.
Karena memang kondisinya pada pemeriksaan awal dan pemeriksaan saksi-saksi juga diketahui bahwa ada kendala dengan masalah rem kendaraan.
Hingga saat ini kondisi olah TKP di lokasi kecelakaan ini dihentikan sementara karena memang kepolisian melakukan pemeriksaan di tempat lain dan juga mencari fakta-fakta dengan memeriksa sejumlah saksi.
Hingga saat ini sudah 10 orang saksi yang sudah dilakukan pemeriksaan dan kemungkinan bisa bertambah sesuai atau kebutuhan yang dibutuhkan informasi oleh pihak kepolisian.
Baik, olah TKP saat ini dihentikan sementara. Tadi Anda sebutkan sedang mengumpulkan alat bukti, memeriksa sejumlah saksi ada 10 orang, dan juga tadi juga sempat disampaikan tidak ada jejak pengereman.
Nah, Henry, saat olah TKP tadi, apakah kemudian berpengaruh pada arus lalu lintas ini sempat dialihkan? Lalu bagaimana untuk kondisi saat ini di sana untuk arus lalu lintasnya?
Ya, baik, dan juga saudara, pada proses olah TKP yang dilakukan Minggu pagi tadi, arus lalu lintas sempat ditutup secara total.
Namun saat ini arus lalu lintas di kedua jalur dari Bandung menuju Subang maupun sebaliknya sudah lancar.
Karena memang belum ada lagi proses olah TKP yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Seperti terpantau pada Minggu siang ini, arus lalu lintas di jalur arteri Subang Bandung, tepatnya di lokasi jalur Ciater ini terpantau cukup lengang.
Meskipun hari ini hari libur, kemungkinan juga bisa dikarenakan karena memang cuaca yang cukup terik.
Ataupun warga yang berlibur ke daerah Lembang maupun Subang.
Selatan ini sudah mulai kembali ke tempat asalnya masing-masing.
Baik, Henry Yawan yang melaporkan langsung dari tempat kejadian perkara.
Kita dari Subang, kita akan bergeser ke Fida Alatas di RSUD Subang.
Wida, bisa ceritakan kepada kami pada siang ini, dokter kemudian menyatakan kondisi sopir ini sudah stabil.
Apakah polisi sudah melakukan pemeriksaan?
Karena kalau terakhir tadi Hendri mengatakan juga akan memeriksa sejumlah saksi tambahan, Vida.
Ya, betul sekali Henry dan juga saudara. Kalau untuk kondisi sopir yang sebelumnya ditangani di RSUD Subang.
Ini memang dalam kondisi stabil karena sang supir ini memang dikategorikan oleh pihak rumah sakit sebagai korban yang mengalami luka ringan.
Dan baru saja Sisko dan juga saudara pada pukul 11 tadi, kurang lebih sekitar pukul 11.
Ini ambulans-ambulans yang membawa sisa korban luka, di mana di RSUD Subang hingga siang hari tadi ini ada 4 korban luka.
Di mana ada 3 orang yang mengalami luka berat yang merupakan siswa dan juga siswi dari SMK Lingga Kencana Depok.
Dan juga satu orang luka ringan yang merupakan sopir bus yang terlibat kecelakaan pada Sabtu sore kemarin.
Dan sopir bus tersebut ini memang sudah kemudian dipindahkan begitu ya.
Sisko dan juga saudara dibawa ke tempat asalnya, tepatnya di Depok.
Namun informasi mengenai pemeriksaan pihak kepolisian kepada sopir bus ini memang kami masih belum bisa memastikan.
Namun sejauh ini memang pemeriksaan ini akan dilakukan secepatnya jika kemudian kondisi dari sopir bus ini sudah stabil dan juga bisa untuk dimintai keterangan.
Dan Sisko, selain dari korban luka-luka yang dilarikan ke RSUD Subang pada kecelakaan yang terjadi.
Pada Sabtu sore lalu.
Ke-11 jenazah korban meninggal dunia yang merupakan satu orang warga Subang.
Di mana satu orang tersebut merupakan pengendara motor.
Dan juga 10 orang jenazah korban meninggal dunia yang terdiri dari 9 siswa dan juga satu orang guru dari SMK Lingga Kencana Depok.
Ini sudah dibawa atau diantarkan begitu ya, Sisko dan juga saudara.
Ke rumah duka, ke kediamannya masing-masing di wilayah Depok.
yang mengawal langsung proses pemindahan jenazah dari rsud subang menuju ke rumah duka
Yang mengawal langsung proses pemindahan jenazah dari RSUD Subang menuju ke rumah duka.
Dan tadi keterangan dari dokter polisi dari Polda Jabar untuk proses identifikasi jenazah ke 10 jenazah ini atau ke 11 jenazah ini.
Tidak ada rintangan yang berarti begitu, Sisko dan juga saudara.
Dari 10 orang jenazah ini kondisi sidik jarinya masih bagus.
Sehingga dengan melibatkan Inafis Polres Subang ini kemudian dilakukan identifikasi.
Dan ke-10 jenazah tersebut dapat diidentifikasi.
Dengan hasil yang maksimal.
Dan satu jenazah di antaranya ini dilakukan teknik tanda-tanda jenazah begitu ya.
Dengan kondisi jenazah dibantu dengan data anti mortem.
Atau kondisi korban sebelum meninggal.
Dan ini tentunya dilakukan melibatkan keluarga dari jenazah tersebut.
Dan untuk korban luka, Sisko dan juga saudara,
Ada sebanyak 33 korban luka ringan.
Yang kemudian sebelumnya dilarikan ke RSUD Subang.
Dan pada malam tadi Sisko dan juga saudara ke-17.
Atau ke 27 korban dari 33 korban tersebut.
Ini sudah dipindahkan ke rumah sakit-rumah sakit yang ada di Depok.
Di antaranya ada 18 korban luka berat.
Yang kemudian dilarikan ke Rumah Sakit Kelapa II Depok.
Dengan menggunakan ambulans dari Rumah Sakit Bayangkara.
Dan dari ke-18 korban luka berat tersebut,
Seluruhnya Sisko dan juga saudara ini sudah berhasil dilakukan operasi begitu ya.
Di mana penanganan operasi yang dilakukan.
Ini adalah operasi kasus-kasus kecelakaan.
Seperti operasi untuk patah tulang.
Lalu juga ada beberapa luka trauma di badan.
Dan juga luka trauma ringan di kepala.
Dan menurut keterangan dari Dokpol.
Ini memang dari korban luka-luka tersebut.
Ini tidak ada yang memerlukan.
Namun memang ada satu pasien.
Yang kemudian memerlukan untuk dirujuk.
Karena memang membutuhkan penanganan untuk operasi toraks.
Dan Sisko, ada satu hal yang kemudian perlu digarisbawahi.
Mengingat kasus-kasus kecelakaan lalu lintas.
Yang melibatkan bus pariwisata ini.
Sisko dan juga saudara tadi dari Kakor Lantas Polri.
Ini menghimbau bagi masyarakat khususnya adalah.
Yang ingin kemudian berwisata bersama.
Untuk kemudian lebih memastikan lagi.
Kondisi kelayakan dari bus yang akan digunakan.
Sisko dan juga saudara, ini tidak bisa dinilai secara kasat mata.
Atau tidak bisa terlihat secara kasat mata.
Terkait kelayakan dari bus yang akan digunakan.
Untuk itu pihak polisian ini menghimbau masyarakat.
Dan juga beberapa hal.
Terkait keamanan dari bus yang akan digunakan.
Kami akan tunggu update dari kalian.